Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya Marskal TNI Hadi Tjahjanto, Panglima Tentara Nasional Indonesia.
Dan saya, Jenderal Polisi Listyo Sigit Prabowo, Kepala Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Selamat Hari Raya Idul Fitri 1442 Hijriah.
Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin kepada seluruh umat muslim di Indonesia.
Semoga semua ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan kembali kepada fitrah di hari kemenangan ini.
Tetap jaga protokol kesehatan.
Selamat merayakan Idul Fitri bersama keluarga.
Di mana pun kita berada.
Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa melimpahkan rahmat, taufik, dan hidayahnya kepada kita sekalian.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.